Selasa pagi, busa yang menggunung di aliran sungai Desa Jatipelem, Jombang, Jawa Timur mulai menyusut.
Menurut pengamatan lapangan yang dilakukan Dinas Lingkungan Hidup setempat, busa tersebut kemungkinan merupakan limbah deterjen.
Petugas melakukan penelitian terhadap air sungai di tiga titik, mulai dari aliran di atasnya, di sumber busa, dan aliran setelah busa.
Hasil penelitian sementara menunjukkan kadar pH atau keasaman dan daya hantar listrik air atau DHL masih memenuhi standar baku mutu.
Sementara hasil penelitian lengkap masih menunggu uji laboratorium.
Dari pengamatan sekilas, busa tersebut diduga merupakan limbah deterjen.
Hasilnya sih 6,7 atau berapa ya? Itu sih masih dalam range memenuhi.
Karena parameter untuk pH itu 6 sampai 9. Jadi masih dalam taraf memenuhi baku mutu. Kalau dilihat sekilas sih, yang pasti memang limbah yang dihasilkan dari deterjen.
Cuman kan sumber deterjen kan macam-macam, ada yang dari domestik, ada dari industri.
Sebelumnya pada Senin malam warga dihebohkan dengan munculnya busa yang menggunung setinggi 5 meter.
Busa tersebut muncul sekitar pukul 4.30 sore, usai hujan deras mengguyur Desa Jatipelem.
Meski berbau menyengat, busa yang menggunung memenuhi sungai sepanjang lebih dari 100 meter.
Tersebut justru menjadi tontonan gratis warga.